Aduh, gue gak ngerti.
Mesin lagi. Supir juga nggak.
Masuk lagi hari ini. Ya Allah. Gue harus telepon.
Ya, saya butuh montir datang ke rumah saya.
Agak lama ya?
Terima kasih banyak, Pak.
Lagi mau pesen taksi.
Gue udah telat meeting.
Ya lah, ngapain lu pesen taksi?
Gue anterin yuk.
Gak pernah kan gue goncengin?
Enggak, aku naik taksi aja.
Masih aja gengsi.
Pelan-pelan tapi ya.
Buat lu gue kasih yang terbaik.
Terbaik apa?
Tapi gue nggak jamin buat pelan ya.
Gue hajar lo ya kalau mau sebut.

Ngaduan lu. Biar nggak telat kan?
Udah lu tenang aja, Al. Percaya aja sama gua nih.
Iya, nggak telat.
Pikirin keselamatan lo.
Oh iya, ntar kalau lu nggak ada yang jemput, kasih tau gue.
Biar gue jemput.
Nggak usah, naik taksi aja gue.
Udah ngomong aja kalau butuh.
Aku
terima kasih ya tuhan
dengan kesehatan pengaruh
Lo gak bisa.
Lo.
Gak bisa seenaknya.
Mama, Ma.
Elsa kok tega melakukan itu?
Kenapa kamu jadi jahat?
Kenapa kamu melakukan semua ini?
Kok kamu sanggup, Nak, menikam Roy?
Ya Allah, Elsa.
Aku benar-benar gak nyangka.
Kejadian yang seperti itu.
Elsa benar-benar perempuan yang mengerikan.
Dia sudah tega membunuh orang itu.
Aku nggak nyangka Elsa, istri Nino, ternyata sanggup melakukan itu semua.